Bakpia. Kisah ini bukanlah sekedar tentang nikmatnya buah tangan.
Kisah ini bukan juga hanya soal bagaimana produk kuliner peranakan ini dibuat.
Ini adalah tentang sejarah yang telah lama tersimpan dan tentang nilai hidup.
Ketika berkunjung ke Yogyakarta, bakpia biasanya menjadi pilihan utama untuk mendapatkan oleh-oleh.
Terutama dari daerah di mana saat ini saya berada, yaitu di daerah
yang terkenal dengan pilihan yang terkenal
Dengan nama Bakpia Pathuk.
Namun tahukah Anda bahwa bakpia Pathuk bukanlah bakpia yang pertama kali ada di Yogyakarta?
Bakpia yang pertama kali ada di Yogyakarta adalah bakpia Taman Sari.
Salah satu bakpia yang dikenal sebagai bakpia Taman Sari adalah bakpia Niti Gurnito.
Di rumah yang berada di Jalan Wahid Hasyim ini, tinggal pembuat bakpia generasi kedua dan ketiga.
Bangunan utama rumah ini tak pernah berubah sejak zaman dulu.
Yang juga tak pernah berubah adalah cara membuat isian kacang hijau untuk bakpia.
Isian yang biasa disebut kumbu ini dibuat di atas tungku berbahan bakar kayu.
Masih dilakukan oleh keluarga dan kerabat Niti Gurnito.
Tahu saya tidak banyak bakpia yang di Jogja yang mencantumkan sejak tahun berapa.
alah ini benar sejak tahun seribu sembilan ratus empat puluh empat
Sebenarnya kurang tepat, Mas.
Sebenarnya lebih tua lagi, tahun Lebih tua lagi.
Jadi Simbah itu sering bercerita.
Kalau mulainya itu tahun 39.
Niti Gurnito yang bernama muda Wiyono.
Sebenarnya adalah abdi dalem Keraton Yogyakarta.
Yang kala itu berpangkat Mas Bekel Sepuh.
Mas Niti, demikian ia biasa dipanggil.
Ditunjuk mendiang Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9.
Untuk menjadi pelatih musik prajurit kesatuannya.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 yang saat ini bertahta.
Sering singgah di rumah ini sebelum menjalani latihan keprajuritan.
Dan tahu kalau Niti Gurnito memproduksi bakpia.
Waktu itu pangarsonya masih Ndoro Den Mas Herjun.
Yang sekarang menjadi Ngerso Dalem Kaping Sedoso ini.
Karena kemudian berlatih bersama-sama.
Seringkali Ngerso Dalem sebagai pangarso.
Simbah sebagai palatih.
Ngerso Dalem sering tindak sini.
Karena latihannya di dalam Surya Wijayan sini.
Belakang sini ya, Mbak. Nggih. Ah, katuran apa? Kerso katuran lenggah dulu di sini.
Sebelum kemudian tindak mirsani latihan.
Di Jero Dalem Suryowijayan sini.
niti gurnito berpulang pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dengan nama dan pangkat terakhir Mas Lurah Niti Pawoko.
Namun, Niti Gurnito sebenarnya adalah pembuat bakpia kedua di Yogyakarta.
Awalnya itu ada seseorang yang namanya Bapak Basu.
Itu menyewa di ini sebelah timur jalan.
Perempatan Taman Sari ke selatan.
Sebelah timur jalan di situ.
Terus dia kan membuat bakpia.
Menurut buku berjudul Bakpia.
Si bulat manis yang selalu dicari.
Tulisan Profesor Murdiyati Gardjito dan Katarina Ardhanareswari.
Pertama di Yogyakarta adalah Mbah Sun.
Yang bernama asli Kwik Sun Kok.
Bakpia Mbah Sun kini dikenal dengan nama Bakpia Lestari.
Mbah Sun adalah orang asli Tiongkok yang datang ke Yogyakarta.
Dari Wonogiri, Jawa Tengah sekitar 1930-an.
Ketika sampai di Yogyakarta,
Mbah Sun menuju ke daerah Taman Sari.
Karena melihat potensi ekonominya yang menjanjikan.
Ia kemudian menyewa lahan milik Niti Gurnito.
Seiring kemajuan usahanya,
Mbah Sun akhirnya mampu membeli rumah di Kampung Suryowijayan
Yang masih berada di kawasan Taman Sari.
Produksi bakpia Lestari masih ditangani keluarga dan kerabat dekat saja.
Sama seperti yang dilakukan Bakpia Niti Gurnito.
Mbah Sun berpesan satu hal tentang bakpia karyanya.
Ya dulu cuman bilang.
Sesuk nek neruske bakpia.
Resepnya rasah dirubah.
Cuman bilang gitu.
Resepnya rasah dirubah.
Terus nek ngopen pakai areng, cuman gitu.
Inilah yang membuat Bakpia Lestari.
Masih memanggang dengan cara tradisional.
Dipanggang dengan arang.
Yang diletakkan di bawah dan di atas panggangan.
Mas Gunawan kenapa enggak?
Mencoba pindah ke gas aja, Mas.
Kayak yang bakpia-bakpia yang lain kan.
Kenapa masih mempertahankan pakai arang?
Enggak, saya dari ini sih.
Kayak komitmen dari pertama dari kakek-kakek itu kan.
Udah pakai ini aja biar rasanya kan.
Cash gitu loh maksudnya.
Pindah ke gas gitu kan rasanya khas.
Saya sendiri juga pernah nyoba yang model gas.
Jadi kayak mateng, kematangan, tingkat kematangannya itu kan beda.
Panasnya arang sama panasnya gas itu kan beda.
Sambil saya buka Mas dulu ya Mas ya.
Kalau posisinya di sini cukup panas.
Hangat sebenarnya, agak panas.
Dan bisa jadi pemanggangan dengan cara seperti ini.
Dengan menggunakan arang ini.
Saya baru melihat pertama kali di Yogyakarta.
Yang masih menggunakan cara seperti ini.
Dan bisa jadi ini adalah satu-satunya pemanggangan.
Dengan cara tradisional, dengan cara klasik.
Yang masih dilakukan di Yogyakarta.
Meski merupakan pelopor bakpia,
Keturunan Mbah Sun justru kurang memahami sejarah penting ini.
Mbak Aminah sebenarnya Mbak Aminah itu dan keluarga itu ya.
Itu tahu nggak sih, Mbak, kalau Pak atau Basun?
Itu dulu yang membawa bakpia.
Ke Jogja? Enggak sih, Mas, soalnya dulu nggak pernah nanya-nanya gitu kan. Cuma
Tahunnya ya udah bakpia, ada bakpia lah gitu.
Mbah Sun dan Niti Gurnito bersahabat.
Meski sama-sama memproduksi bakpia.
Pada masa lalu, mereka bahkan berbagi pegawai.
Siang hari, pegawai bakpia bekerja di tempat Mbah Sun.
Dan pada malam hari, mereka bekerja di tempat Niti Gurnito.
Nilai itulah yang dilanjutkan oleh keturunan mereka hingga hari ini.
Tak pernah terbersit sedikit pun di benak kedua pihak untuk bersaing.
Ini yo nyatane Basun itu tetap baik persahabatannya dengan sini.
Dengan bapak saya tetap baik.
Dan kalau seandainya ada radio yang rusak saja.
Basun tindak sini datang dandani.
Jadi tetap tidak ada gimana ya kok.
Yuk terus saingan-saingan itu enggak sama sekali.
Itu sampai.

maka banjo orang ini
lagi wellness sudah sudah
mereka sering ber seat ini
Kawasan Pathuk saat ini terkenal sebagai sentranya bakpia di Yogyakarta.
Namun, perjalanan hingga mencapai kondisinya saat ini penuh lika-liku.
Sejarah bakpia Pathuk tidak lepas dari bakpia Taman Sari yang lahir sebelumnya.
Pelopor bakpia Pathuk bahkan bersahabat dengan pelopor bakpia Taman Sari.
Pelopor bakpia di Pathuk adalah Lim Boxing, seorang warga keturunan Tionghoa.
Sebelumnya, ia merupakan pemasok arang bagi pelopor bakpia Taman Sari, Kwik Sun Kok atau Bah Sun.
Lama-kelamaan, Lim Bok Sing mengikuti jejak Mbah Sun dengan memproduksi bakpia mulai 19.
Menantunya Lo Tienio atau Yeni.
Susanto memastikan kemampuan membuat bakpia sudah dimiliki Lim Boxing sejak dari Tiongkok.
Dan bukan dipelajarinya dari Mbah Sun.
Lim Boxing memang sebelumnya memiliki kemampuan membuat berbagai jenis kue khas Tiongkok.
Termasuk kue bulan yang menjadi cikal bakal bakpia.
Bakpia diadaptasi dari kue bulan yang rasanya asin.
Bakpia adalah kue bulan yang dibuat dalam ukuran kecil dengan isian kacang.

Menurut Guru Besar Ilmu dan Teknologi Pangan Universitas Gadjah Mada Murdiyati Gardjito,
Pengubahan ini terjadi karena akulturasi budaya Tiongkok dengan masyarakat lokal di Yogyakarta.
Kalau mooncake itu isiannya itu daging babi.
Tapi dia semua ganti.
Jadi isi sama.
Kulit.
Itu.
Lemak dipakai di kulitnya.
Kalau daging dipakai untuk isinya.
Jadi kalau mula-mulanya itu semua yang dinamai pakai ba itu mesti daging babi.
Tapi karena kita nggak pada makan, mereka toleran juga mengganti baknya itu menjadi bukan babi.
Jadi menurut saya.
jadi menurut saya
Itu dari dua-duanya memang ada dorongan untuk menyatu.
Merek bakpia di Pathuk umumnya menggunakan nomor rumah.
Seperti yang diawali oleh Limboxing.
Namun ada musabab yang mengawali penggunaan nomor rumah ini.
Nah itu karena pembelinya itu kalau disuruh beli.
Oh, ini bakpianya habis, yang ada makanan kecil.
Nah, di mana? Di Jalan Pathuk. Cari aja bakpia Lim Boxing.
Mau bicara itu sukar.
Jadi ketemu orang tapi mau tanya enggak bisa, limboxing itu enggak bisa.
Nah, akhirnya mertua saya, wah kok namanya Sukar ya.
Sudah diganti nomor rumah aja.
Nomor rumahnya 75.
Nah, jadi bakpia Pathuk 75.
Biasanya bakpia di pinggir jalan KS Tubun yang membelah Patuk.
Mempunyai merek berupa dua digit angka.
Sedangkan untuk membuat bakpia di ganggang sempit khas kawasan urban ini.
Umumnya memilih merek dengan 3 digit angka.
Namun, seiring perkembangan zaman,
Ada pengusaha yang memilih menggunakan nama saja.
Atau gabungan antara nama dan angka.
Pak Joni, ternyata kalau di Pathuk.
Para pembuat bakpia ini tidak hanya di jalan besar saja.
Tapi ada sampai di kampung-kampung ya? Iya.
Iya, dalam lorong-lorong itu memang.
Selama ini kan orang taunya cuma di jalan ya.
Jadi kita memang di dalam itu masih kurang terekspos gitu.
Meski diawali bakpia 75,
Perkembangan Pathuk menjadi sentra bakpia diinisiasi oleh Sonder.
Ia bekerja di Bakpia 75.
Tetapi ia berinisiatif mengajari tetangga-tetangganya di Kampung Sanggrahan.
untuk membuat bakpia sejak 19.
Dari titik inilah,
Kemudian Pathuk dikenal sebagai sentra bakpia.
Cerita pertama kalinya itu seperti apa? Kok
Kemudian Pak Sonder punya inisiatif untuk ngajarin mereka?
Semua tidak punya gitu loh.
Biar ada kemajuan.
Jadi nggak ada yang menganggur itu loh.
Pak Sondar adalah orang yang punya jasa besar.
Yang membuat Pathuk ini menjadi sentra bakpia.
Dan dikenal sebagai sentra bakpia di Indonesia.
Dan menjadi pusat oleh-oleh.
Komentarnya apa, Pak sendiri?
Ya aku cuma ya alhamdulillah senang sekali.
Biar viral di mana-mana udah tahu semua.
Ya ada dari Sulawesi, Kalimantan datang ke sini.
Para pembuat bakpia di Pathuk kini jumlahnya lebih dari 100 orang.
Yang terbagi dalam tiga paguyuban.
Yaitu Sumekar, Laris Manis, dan Tujuh.
Mereka kerap membuat pertemuan.
Dan saling bertukar pengalaman tentang produksi bakpia.
Mereka terbiasa tidak berkompetisi.
Meski sama-sama membuat bakpia,
Dengan lokasi produksi yang berdekatan.
Saya lihat kalau di gang-gang kecil.
Ini bisa jadi satu rumah dengan rumah yang lain.
Itu bersebelahan produsen bakpia.
Itu nggak saling bersaing, Mbak.
Kita saling menjaga satu sama lain.
Jadi kita tuh di sini tuh semuanya mencari.
Membuat bakpia untuk mencapai kesejahteraan hidup kita.
Untuk mencapai kesejahteraan.
Untuk mencapai ketentraman.
Tanpa saling, ya istilahnya menurut saya.
Sikut satu sama lain.
Jadi kita sama-sama.
Itu jadi gini.
Kalau misalnya ada yang kekurangan pesanan.
Saya, teman-teman mendapatkan pesanan banyak.
Itu kita bisa nanti kalau kurang.
Kita bisa ngambil ke yang lainnya.
Dari pusat kota Yogyakarta,
Bakpia Pathuk juga berkembang ke berbagai kabupaten.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta.
terus tuh mak economi

kita mau ketemu ongkong
jangan lupa vince
padok di jantung kota yogyakarta
Pathuk di jantung kota Yogyakarta memang menjadi pusatnya bakpia.
Namun industri bakpia telah menjalar ke sejumlah daerah lain.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta dan terbentuklah sentra-sentra baru.
Sekitar 13 km di utara Yogyakarta.
Terdapat sentra bakpia Mino Martani di Kecamatan Ngaglik, Sleman.
Sentra ini punya DNA yang berasal dari bakpia Pathuk.
Adalah Midah yang kerap disapa Bu Mardi.
Yang menjadi salah satu inisiator Bakpia Mino.
Dengan menggunakan merek dagang Bakpia Mino.
Mida bergerak bersama Suharti Kusdaryanto.
Pemilik Bakpia 7.
Mereka sebelumnya tinggal di kawasan Patuk.
Di sini, bakpia benar-benar merupakan industri rumahan.
Dalam arti sebenarnya.
Karena lokasi pembuatan bakpia juga sekaligus digunakan.
Untuk kebutuhan rumah tangga.
Dulu ceritanya bagaimana, Bu? Kok bisa buat bakpia di Minomartani?
Dulu ceritanya tuh orang, saya kan juga orang dari sana.
Bapaknya juga orang dari Patuk.
Tetangga juga orang dari Pathuk.
Setelah itu kan kita omong-omong daripada kita waktu itu.
Kan anak masih kecil-kecil ya.
Kita cuma mando istilahnya, mando sama suami.
Terus kita punya inisiatif.
Yuk kita jangan sampai cuma minta tok.
Kalau bisa kita juga cari income gitu.
Sentra ini sebenarnya berawal di perumahan Minomartani,
Jalan Tengiri 7.
Oleh karena itulah, penamaan merek bakpia di sini.
Menggunakan gabungan nama jalan dan nomor rumah.
Seperti bakpia 703 dan 714.
Yang sama-sama berada di Jalan Tenggiri 7.
Dengan nomor rumah masing-masing.
Namun, sama seperti di Pathuk,
Sejumlah pengusaha bakpia Mino.
Juga ada yang menggunakan nama sebagai merek dagang.
Berbeda dengan daerah lain.
Bakpia Mino menjual bakpianya dalam kemasan ekonomis.
Jadi kemasan ekonomi supaya ini terjangkau.
Iya, terjangkau uangnya gitu.
Misalnya mau cari.
Ngasih orang banyak kok.
Uangnya cuma segini biar terjangkau semua.
Kita punya solusi gitu.
Isi 10, isi 15.
Nggak terus harus 20, kasihan.
Meski diolah secara rumahan,
Produknya telah beberapa kali dibawa.
Ke sejumlah negara di Eropa dan Australia.
Sentra bakpia lainnya terdapat di kawasan pesisir selatan.
Yogyakarta, tepatnya di Kabupaten Bantul.
Berjarak 25 km dari Patuk,
Ada sentra bakpia Srandakan.
Adalah Supardi yang mengawali sentra bakpia ini pada
Ia memulai usaha pembuatan bakpia.
Setelah meninggalkan pekerjaan di tempat pembuatan bakpia.
Di kawasan Keparaan, Kota Yogyakarta.
Ia bahkan masih sempat mengenali kejayaan bakpia Taman.
Sari yang lahir lebih dulu dari bakpia Pathuk.
Karena sering diminta majikannya untuk mengantar bakpia ke Taman Sari.
Meski tak seramai dulu,
Supardi dan istrinya masih terus membuat bakpia dalam skala kecil.
Terutama ketika ada pesanan.
Menurut Supardi, di Srandakan, bakpia tak sekedar menjadi oleh-oleh.
Di sini, bakpia sering dipesan untuk keperluan hajatan.
Lah niku ceritane pripun kok bakpia teng
Mriki benten kalih sanese, nek teng mriki saya nggih hajatan, tapi nek teng Yojo mboten nggih hajatan niku pripun, Pak? Yojo. Riyen dereng.
Dadi nek ten mriki ya ndilalae nggih niku terus do mbelah kathah sing do penting niku. Nek Yogya kan ketoke awes.
Niki mboten, Pak, nggih hajatan niku.
Hal ini masih dialami oleh Bakpia Japon.
Yang merupakan salah satu produsen bakpia dengan produksi besar di sentra bakpia Srandakan.
Bakpia-bakpia ini akan digunakan sebagai oleh-oleh hajatan pernikahan di Wonosari, Gunung Kidul.
Untuk menjaga cita rasa, Bakpia Japon masih mempertahankan cara lama untuk membuat kumbu atau isian.
Ternyata memang benar ya, salah satu rahasia bagi makanan khas yang punya cita rasa yang cukup kuat.
Salah satunya dikerjakan.
Dengan cara yang masih tradisional, seperti cara pengerjaan isian bakpia Japon ini.
Yang dikerjakan dengan menggunakan wajan dengan diameter yang cukup besar, wajan besi.
Dikerjakan dengan cara manual dan menggunakan kayu bakar.
Di Bakpia Japon, bakpia dibuat dengan dua ukuran berbeda. Hal ini bukan tanpa alasan.
Baik, Bu, kalau di Bakpia Japon itu tadi saya sempat lihat ada dua ukuran, Bu.
Ada bakpia yang ukuran kecil, ada bakpia yang ukurannya lebih besar. Itu kenapa,
Bu? Ya, bakul-bakul itu mintanya yang kecil, bakul di pasar itu. Biar uangnya sedikit, bakpianya boleh banyak beli.
Uang harganya kan nggak sama.
Meski sudah mendapat banyak pelanggan,
Bakpia Japon tak melupakan bagaimana cara mereka berjualan pada masa-masa awal membuat bakpia.
Mereka masih setia menitipkan bakpia ke warung-warung.
Dengan cara ini, bakpia bisa dinikmati semua lapisan masyarakat yang berbeda kondisi sosial dan ekonominya.
Bakpia, hingga saat ini belum ada yang tahu persis tahun berapa makanan peranakan ini masuk ke Yogyakarta.
Namun, dari bukti sejarah yang ada,
Camilan manis ini sudah menjadi makanan peranakan Tiongkok di Yogyakarta selama lebih dari 80 tahun.
Bakpia telah menjadi bukti akulturasi dan toleransi beragam latar kebudayaan yang berbeda.
Dari apa yang dicontohkan para pendahulu.
Anak cucu mereka hari ini tahu bahwa bakpia telah menjadi simbol kolaborasi, bukan kompetisi.
Simbol persahabatan, bukan pertentangan.
Serta simbol kepasrahan atas rezeki Tuhan.
Karena meski terus berkembang, para pembuat bakpia paham.
Rezeki dari Tuhan tak pernah tertukar.
Dari bakpia kita pun tahu bahwa makanan yang identik dengan daerah tertentu tidak harus berasal dari daerah itu.
Selama makanan itu dilestarikan terus-menerus melintas ruang.
Waktu dan generasi.
Sebuah produk kuliner akan bisa dikenal sebagai bagian dari identitas suatu masyarakat tertentu.
Seperti halnya bakpia dan Yogyakarta.

inilah daripada jabang saja
kita riset dan mencari dengan bentuk suam